Selasa pagi, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi didampingi Kepala Jasa Raharja Kota Surabaya.
Menyerahkan santunan bagi korban kecelakaan bus wisata di kilometer 712-200 Tol Surabaya Mojokerto.
Korban meninggal dunia akibat kecelakaan pada Senin pagi, 16 Mei.
Mendapat asuransi sebesar Rp50 juta.
Sementara dua korban meninggal hanya mendapat uang pengganti biaya pemakaman sebesar Rp4 juta.
Adapun dasar pemberian pengganti uang pemakaman saja lantaran dua korban tidak memiliki ahli waris.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi yang mengunjungi kediaman keluarga korban.
Memastikan warganya mendapat pendampingan dari sisi pembiayaan dan psikologi.
Untuk korban anak yang kehilangan orang tua akan menjadi anak asuh bagi pemerintah Kota Surabaya.
Dan mendapat jaminan pendidikan hingga kuliah.
Pemerintah itu wajib menjaminkan pendidikannya.
Sampai dengan.
Dia lulus kuliah sampai dengan bekerja.
Ada yang ditinggal bapaknya, ada yang ditinggal ibunya.
Maka kami akan memberikan sebuah penguatan trauma healing.
Tapi yang ditinggalkan oleh kedua orang tuanya.
Maka akan kami jadikan anak asuh dari pemerintah Kota Surabaya.
Asrori, salah satu keluarga korban mengatakan,
Anggota keluarganya ikut dalam perjalanan wisata tersebut.
Ia kehilangan ibu, dua kakak kandung, dan satu kakak ipar.
Sementara satu kakak dan keponakannya masih dirawat intensif.
Asrori seharusnya juga ikut dalam perjalanan wisata tersebut.
Namun ia memilih menjaga rumah.
Kalau yang kecil sudah operasi.
Kalau yang mamanya Sakila itu anak kecil itu sudah.
Sudah melakukan operasi juga.
Kalau sudah kondisinya stabil.
Langsung mau untuk ke pihak pemerintah.
Untuk tugas yang standby.
Kalau untuk keluarga.
Tidak perlu keluarga yang ke sana.
Sudah ada yang ngurus dari pemerintahan.
Sementara Khairul harus merelakan istrinya pergi untuk selamanya.
Sementara anak perempuannya kini tengah menjalani operasi.
Operasi tulang itu sama kepala itu.
Kemungkinan dirujuk ke Surabaya sih.
Yang agak dekat gitu.
Saat pemulangan jenazah pada hari Senin,
Sejumlah keluarga mengaku sudah mengeluarkan biaya.
Pemerintah Kota Surabaya memastikan.
Akan mengganti seluruh biaya yang telah dikeluarkan oleh keluarga korban.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.